Pada hari ini, hari Senin, para pengunjung mulai meramaikan pusat perdagangan dan bisnis di kawasan Glodok Taman Sari, Jakarta Barat.
Namun pengunjung yang ingin masuk wajib mencuci tangan serta dicek suhu tubuhnya oleh petugas keamanan.
Akibatnya antrian pengunjung mengular hingga keluar gedung.
Petugas keamanan juga menerapkan social distancing dengan menjaga jarak aman 1 meter kepada antrian para pengunjung.
Menurut petugas, mereka memang tidak melarang adanya aktivitas jual beli apalagi menutup pusat perdagangan.
Namun pihak pengelola mewajibkan para pengunjungnya untuk mencuci tangan dan memeriksa suhu tubuhnya sebelum masuk.
Jika ditemukan pengunjung dengan suhu di atas 37 derajat Celcius, mereka dilarang masuk dan disarankan menuju ke puskesmas terdekat.
Sementara itu, para pelaku bisnis juga sudah banyak yang membuka toko.
Aktivitas jual beli pun terlihat normal seperti biasa.
Masuk harus pakai cuci tangan dan harus memakai masker. Kita ada jaraknya ya, 1 meter, 1 meter.

Kita anjurkan cek ke rumah sakit terdekat, ke puskesmas.